Dua kelompok geng motor saling serang di Desa Denasri, Kecamatan Batang, Jawa Tengah, Jumat dini hari.
Ironis, tawuran maut dua gerombolan remaja ini dilakukan secara terorganisir demi konten di media sosial.
Setiap kelompok memiliki anggota yang berperan sebagai admin media sosial untuk menyiarkan live.
Anggota yang menyiapkan senjata, bahkan ada yang bertugas sebagai tim medis untuk mengantarkan korban luka ke rumah sakit dengan alasan kecelakaan.
Kepala Polres Batang AKBP M. Irwan Susanto pada Kamis mengatakan 14 orang menjadi tersangka dan kebanyakan masih berstatus pelajar di bawah umur.